Langsung ajak Anda melihat, kayak punya gambar terbaru dari kehadiran Prabowo Subianto di Kuningan, di kediaman.
Dan Baik, dan Mas Roy, ini apa Mas Roy? Apa yang terjadi?
Ya, insya Allah kita dengarkan nanti.
Tapi sekarang Mas Roy harus pamit ya berarti.
Saya harus pamit dulu. Terima kasih waktunya.
Terima kasih, Mas Roy. Juru bicara harus di sana.
Terima kasih Mas Rocky.
Mas Taufik tetap di sini. Iya.
Kita akan masih terus menantikan.
Mas Roy nampaknya harus mendampingi apa yang terjadi di sana ya.
Ini menarik juga.
Kalau Anda sebagai partner koalisi ya, bukan partner koalisi.
Ya calon penantang lah, melihat apa yang terjadi di koalisi Pak Prabowo gimana?
Saya juga menarik.
Sebenarnya bahwa tidak hanya di koalisi Jokowi.
Di kubu sebelah sana pun ada dinamika yang keras, dinamika yang menarik.
Dan ini memunculkan, sampai hari ini kan kita tidak tahu apa yang terjadi.
Dan ini menjadi sebuah pola demokrasi yang menarik dan unik di Indonesia ini.
Dan menjadi contoh bahwa politik tidak sekedar tiba-tiba ujug-ujug ya dalam bahasa Sunda itu.
Tetapi ada sebuah proses panjang, ada komunikasi, ada lobby, ada untung rugi.
Dan tentu kita berharap untung rugi itu bukan sekedar untung rugi kepada partai.
Tapi lebih kepada untung rugi kepada Indonesia secara keseluruhan.
Itu yang kita harapkan.
Kita baru lihat ya, apa Pak Prabowo Subianto baru saja memasuki kediaman Susilo Bambang Yudhoyono.
Bang Tori, ada bocoran-bocoran atau bisikan-bisikan maut nggak tentang peristiwa malam ini?
Ini sudah direncanakan atau sangat mendadak?
Atau ini peristiwa yang sangat baru?
ya artinya kan perkembangannya memang

perkembangannya sangat baru
Sudah terjadi komunikasi ya.
Tadi PKS juga sudah conference, kemudian kalau saya tidak salah PAN juga sudah conference juga terkait apa namanya mendukung Pak Prabowo.
Nah, ini mungkin saya rasa dengan Partai Demokrat juga dikomunikasikan hasil dari apa yang internal masing-masing partai.
Jadi saya rasa sedang dibangun saja komunikasinya.
Dibangun komunikasi, apakah ini jadi tanda-tanda sebenarnya bahwa AHY masuk radar lagi seperti kata tadi?

segala kemungkinan pasti akan terjadi kan
Kita juga tidak pernah tahu saya menentukan karena saya pun juga tidak punya kompetensi siapa yang akan.
Bergabung kembali ke kediaman SBY untuk melihat perkembangan di sana. Apakah ada pengumuman dari Prabowo dan SBY malam hari ini?
Yuk kita sapa rekan saya Roni Satria.
Roni, ini pertemuan membahas apa? Apakah masih negosiasi atau konfirmasi atau hanya silaturahmi?

Didit, kalau Anda lihat saat saya menyampaikan ini, mungkin Anda juga bisa dikatakan cukup kaget.
Karena pertemuan yang dilakukan tadi ketika Anda menyampaikan kedatangan Prabowo, Ketua Umum Partai Gerindra ke rumah Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di Megakuningan ini.
Hanya berlangsung kurang dari 10 menit.
Dan baru saja saat saya ingin menyampaikan ini keluar kendaraan dari Prabowo dari kediaman rumah SBY ini.
Dan tidak memberikan keterangan apa-apa kepada media.
Dan tadi dari Sekjen Partai Demokrat sendiri, Hinca Panjaitan menyebutkan bahwa pembicaraan terkait dengan memang masih sangat alot, bisa dikatakan seperti itu.
Yang tentunya tadi kalau kita lihat pagi tadi juga pukul 10 waktu Indonesia Barat juga Prabowo sudah tiba bertemu melakukan pertemuan dengan SBY.
Dan ini kalau kita lihat saat ini pun di Kertanegara sudah persiapan untuk melakukan konferensi pers, deklarasi.
Capres dan cawapres dari kubu Prabowo ini.
Namun Prabowo memilih untuk ke sini terlebih dahulu ke Mega Kuningan ini untuk bertemu dengan SBY.
Namun hanya kurang dari 10 menit sudah keluar lagi.
Dan kita mendapatkan informasi dari Rakernas PAM.
Bahwa nantinya Ketua Umum Partai Amanat Nasional ini Zulkifli Hasan juga akan menghadiri.
Ataupun bertemu dengan Susilo Bambang Yudhoyono di Mega Kuningan ini.
Namun hingga saat ini masih belum tiba di lokasi.
Terima kasih, kami akan terus menunggu perkembangan dari sana.
Dan kabarnya Ketua Umum PAN akan segera merapat ke Mega Kuningan.
Kita akan terus menunggu, Roni.
Semangat, jangan lupa minum kopi tadi seperti ditawarkan oleh Sekjen.